Ya, sekarang kita bicara soal rumah ya, yang biasa setiap orang, apalagi pasangan kalau sudah berkeluarga itu kan punya mimpinya masing-masing ya, mau buat yang kayak gimana, mau sebesar apa.
Nah, tapi salah satu masalah yang dihadapi dalam membangun rumah di perkotaan utamanya adalah terbatasnya lahan.
Strategi pembagian ruang pun menjadi syarat penting yang harus diperhatikan.
Ditambah lagi mahal sekali kan ya beli tanah di perkotaan itu.
Nah, ini ada satu inspirasi yang sangat menarik, pemirsa.
Jadi hunian berikut ini bisa menjadi referensi dalam menciptakan ruang hidup di tengah kota bagi keluarga kecil Anda.
Coba deh Anda lihat.
Percayakah Anda hunian ini dibangun di atas lahan dengan luas kurang dari 60 meter persegi?
Ya, tak semua orang bisa memutar otak.
Untuk membangun hunian ideal di lahan sesempit ini.
Saya berkesempatan mendatangi sebuah rumah berukuran 100 meter persegi di atas tanah seluas 56 meter persegi.
Hunian ini berada di kawasan Gandaria, Cilandak, Jakarta Selatan.
Saya pun bertemu Abimantra Pradana, seorang arsitek sekaligus sang pemilik rumah.
Hunian dengan lebar 3,5 meter ini memiliki tiga lantai.
Ruang tamunya berada di lantai 2, berfungsi pula sebagai ruang keluarga.
Lantai di bagian luar yang terbuat dari besi ini pun menarik perhatian saya.
Saat memasuki rumah, saya disambut oleh jendela dengan bukaan besar.
Tidak ada dinding pembatas ruangan di dalamnya.
Abimantra memusatkan fungsi living, dining, kitchen di kediamannya.
Seperti yang diaplikasikan pada mebel berbahan kayu ini misalnya.
Berfungsi sebagai tempat penyimpanan serta pembatas area makan dan dapur.
Seluruh kebutuhan sampai bahkan sampahnya itu juga dipikirin tempatnya. Jadi. Oh.

Fungsi-fungsi yang tidak tertampung tempatnya.
Saat naik ke lantai 3, lagi-lagi saya menjumpai ruangan tanpa sekat.
Area yang berfungsi sebagai kamar tidur sekaligus ruang bermain anak ini mengaplikasikan compact furniture.
Bukaan yang besar ini memberikan cahaya matahari alami yang bisa masuk ke dalam rumah yang maksimal.
Nah, di sini ada skylight.
Jadi skylight ini gunanya untuk memasukkan cahaya dari lantai atas sampai ke lantai paling bawah.
Jadi ini tujuannya adalah untuk satu lubang cahaya.
Dan sebetulnya ada lubang angin.
Ketika nanti kita masuk di lantai paling bawah, cahaya tetap bisa menyinari ruangan.
Tanpa harus pakai lampu.
Ruangan terakhir yang saya masuki adalah kamar tidur utama.
Ada kamar mandi yang bersanding dengan taman mungil di sudut ruangan.
Rancangan ini bertujuan untuk menciptakan ruang yang cukup dan nyaman untuk jangka panjang.
Posisi lahan yang menghadap barat mengharuskan tampak muka bangunan ini dirancang sedemikian rupa untuk mereduksi panas matahari sore.
Menurut Abimantra, rumah adalah tentang memenuhi kebutuhan penghuninya, bukan keinginan.
Konsep compact living seperti ini pun bisa Anda terapkan.
Dalam mengubah lahan minimalis menjadi hunian ideal yang maksimal difungsikan sehari-hari.
Tertarik untuk menciptakan hunian minimalis seperti ini?
Sabila Destu, Nedi Pranedia, Jakarta.